Berikutnya, Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas menyatakan tidak mengakui keberadaan Basis DKI Jakarta.
Baznas selaku satu-satunya lembaga pemerintah non-struktural resmi pengelola zakat di Indonesia.
Menyatakan bahwa Bazis DKI Jakarta hingga saat ini menjadi satu-satunya basis tingkat provinsi di Indonesia.
Yang belum melakukan penyesuaian terhadap Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2011 tentang pengelolaan zakat.
Penyesuaian tersebut meliputi penyesuaian nama maupun kepengurusan. Microphone.
Yang mengharuskan pengurus Baznas Jakarta adalah non-pegawai struktural di Pemprov DKI Jakarta.
Baznas mengaku telah berkali-kali mengirim surat ke Gubernur DKI Jakarta tentang kondisi basis DKI.
Namun belum memperoleh tanggapan.
Tindakan pengelola Basis Jakarta yang melakukan pemungutan dan pengumpulan zakat.
Dinilai sebagai pelanggaran hukum yang dapat dikenai sanksi pidana.
Sebelumnya beredar surat edaran mengenai pengumpulan zakat dengan target nominal tertentu di tingkat RT.
Hingga keluar.
Warga di Provinsi DKI Jakarta beberapa waktu lalu. Zakat tentu memiliki.
Sanksinya adalah pasal 41 ya. 1 tahun, 1 tahun penjara, denda 50 juta.
Bahkan pada waktu itu mereka sempat ada persepsi ya enggan untuk melakukan penyesuaian.
Karena mengira bahwa mereka harus menyetorkan pengumpulan ZIS-nya itu kepada Baznas Pusat.
Dan itu keliru.
Tidak ada keharusan dari Baznas Provinsi maupun Baznas Kabupaten itu harus menyetorkan.
Pengumpulan ZIS-nya itu kepada Baznas Pusat.
Sama sekali nggak ada.
Maka yang terjadi adalah sebaliknya.
Sering sekali Baznas Pusat menyalurkan zakatnya melalui Baznas daerah.